Bangunan semi permanen yang berada di pinggir rel kereta api di Jalan Baru Ancol, Sunter Agung, Tanjung Priok, Minggu siang terbakar.
Petugas pemadam kebakaran dibantu warga sekitar berusaha memadamkan api yang membakar rumah-rumah semi permanen yang berada di pinggir rel kereta api di Jalan Baru Ancol, Sunter Agung, Jakarta Utara, Minggu siang.
Warga berusaha memindahkan barang-barang ke rel kereta api.
Diduga kebakaran akibat korsleting dari salah satu rumah warga.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini, namun para pemilik rumah kehilangan tempat tinggal mereka.
Dalam satu jam, 8 unit mobil pemadam kebakaran berhasil menjinakkan si jago merah.